Tim patroli cyber anti prostitusi online Polsekta Samarinda Kota kembali membongkar praktik prostitusi online.
Yang beroperasi di wilayah hukum Polsekta Samarinda Kota.
Belum genap sepekan meringkus tiga pelaku prostitusi online.
Kini kembali petugas menangkap pelaku bisnis esek-esek itu.
Orang pelaku dibekuk bersama barang bukti kondom, uang tunai, dan ponsel yang digunakan untuk mencari pelanggan. 8
Orang pria dan 7 wanita ditangkap dari dua hotel di Samarinda.
Dari penangkapan ini, polisi sudah menetapkan dua orang tersangka yang merupakan operator dan menerima order dari para pelanggan.
Keduanya menjajakan wanita di aplikasi MiChat dengan mematok harga Rp300.000 hingga Rp500.000 untuk sekali kencan.
Jadi dari hasil penyelidikan kita awal, tadi yang berperan sebagai penjaga itu ada yang adalah pacarnya.
Bahkan ada yang suami sirinya.
Nah, kamar. Ketika tamu datang, mereka keluar.
Para pelaku prostitusi online beralasan terpaksa melakukan bisnis ini untuk menghidupi anaknya dan tergiur mendapatkan uang dengan mudah.
Lebih 1 tahun.
Kurang lebih 1 tahun. Setahun.
Orang yang ditangkap, hanya dua orang yang diproses hukum.
Sementara lainnya hanya akan diberikan pembinaan oleh dinas sosial.